Aduh, Cesku maaf ya, Kiki agak-agak panik soalnya biasalah nih calon imamnya Kiki itu lagi sakit.
Jadi agak-agak stres gitu loh. Nah, berhubung Mas Adi lagi bikin gini ya sekalian kita bikin caranya.
Gimana merawat. Kan kemarin kan Mas Randy kan katanya kan bucin banget sama kan. Iya, Bucin maksimal. Nah itu. Nah, sekarang.
Kiki mau ngebuktiin kalau Kiki itu juga bisa merawat Mas Randy kalau lagi sakit itu.
Kayaknya saya salah, ini kartu namanya masih nomor yang lama, Pak. Biar saya tukar ya.
Soalnya tadi, ah ini Pak.
Rena pindah ke depan ya.
Syukurlah Aldebaran tidak ketahuan.
Keinginan Rena sudah terkabul. Semoga Rena happy.

Mbak, Mbak, Mbak, Mbak tadi lihat nggak anak kecil yang pergi sama saya yang tadi duduk situ? Kok sekarang nggak ada ya, Mbak?
Maaf Mbak, saya gak lihat. Masa sih Mbak nggak lihat tadi ada di sini? Enggak. Ya udah makasih ya Mbak. Reina.
Mas, mas, mas, mas, ini gimana nih, Mas? Gak apa-apa, serempet dikit doang. Orang juga mau tanggung jawab kok.
Mas, itu nggak penting. Sekarang ada yang lebih penting, Reina hilang, Mas. Apa? Reina hilang? Reina nggak ada.
Loh, aku nggak tahu, tadi aku bisa di toilet, pas aku datang tiba-tiba Renanya juga udah nggak ada.
Lah ya wes, ayo saiki kita ke kamar Mas Randy, soalnya kan dia nggak ada yang rawat, takutnya dia kenapa-kenapa.
Nah, Kiki sebagai pacar yang baik dan perhatian, Kiki itu harus ngerawatnya, Mas, biar Mas Randy itu merasa apa ya?
Kayak diperhati sama Kiki sebagai pacar gitu loh.
Lah iya makane biar Mas Hendy tambah bucin. Makasih.
Pas banget ya, Ki. Di sini juga apartemen Mas Randy. Pada baik karo gue.
Mas Randy, Mas Randy, aduh, Mas Randy bangun dong. Kok pingsannya sampai segini banget toh, Mas? Untung tadi Kiki ke sini.
Mas Adi, tolong bantuin masukin ke dalam, kok malah bengong.
Lah ini gimana sih bisa-bisanya semaput ya? Aduh.

Kalau bukan pasangan fenomenal.
Dan menggelegar CSQ, Mas Randy dan
Tapi CSQ, hari ini kita agak sedih sedikit.
Soale Mas Randy tadi jatuh pingsan semaput.
Kayaknya emang kecapean dan kurang fit ya.
Di sini ada Miss Kiki, pacar siaga 1 kali 24 jam kali 7 hari yang siap merawat Mas Randy.
Aduh, Cesku maaf ya, Kiki agak-agak panik.
Soalnya biasalah nih calon imamnya Kiki itu lagi sakit.
Jadi agak-agak stres gitu loh.
Nah, berhubung Mas Adi lagi bikin gini ya sekalian kita bikin caranya gimana merawat.
Kan kemarin kan Mas Randy kan katanya kan bucin banget sama Kiki kan.
Bucin maksimal.
Nah, sekarang itu Kiki mau ngebuktiin kalau Kiki itu juga bisa merawat Mas Randy.
Kalau lagi sakit dengan sepenuh hati.
Sampai Mas Randy-nya sembuh total jiwa raga bahagia selalu gitu ya, Mas, ya.
Betul CSQ ya.
Sekarang kita saksikan aja ya.
Biar nanti kalian bisa contoh di rumah ya gimana caranya merawat orang yang kalian cintai.
Apa tindakan pertamanya?
Tindakan pertama itu kita cek termometer panas.
Kita suhu panasnya biar tahu kalau di atas 38 itu kudu diapain.
Sekarang Miss Kiki bakalan kasih termometer ke mana?
Nih, ayo Miss Kiki sekarang lagi pasang termometer.
Beberapa menit, beberapa detik.
Nah, kalau kata Mama Rosa kayak gitu.
Ngomong bae Cesku ya.
Dicek dulu dong.
Kamu gak kenapa-kenapa kan?
Kurang ngerti gimana nih?
Kita kasih jurus cinta dan kasih sayang.
Sembuh ya, Mas, ya.
Pa, kita mau ke mana?
Kita mau ketemu mama.
Kamu udah tenangan?
Seperti yang Mama bilang tadi sama kamu.
Kamu jangan mikirin Rena terus-terusan.
Kenapa nggak kamu pergi liburan berdua sama Al?
Kalian berdua bisa relax terus.
Program hamil deh.
Kamu pasti kalau punya anak kandung sendiri.
Kamu akan jauh lebih bahagia ngerawatnya.
Kamu gak ribet sama aturan dari panti.
Masih di rumah Papa Surya?
Kamu ke Aglonema Residence ya?
Ke rumah mama yang lama.
Masih ingat kan?
Iya, aku ingat.
Mas, ada apa ya?
Udah nurut aja sama saya, bisa nggak?
Pergi ke sana sekarang.
Yaudah saya tunggu.
Mas Al nyuruh aku ke Aglonema Residence.